Tapi papi nggak punya keberanian.
Karena papi nggak bisa jadi contoh.
Ini cuma terpaksa aja.
Karena kita butuh uang buat Junaidi.
Sebetulnya saya udah mau berhenti jadi copet.
Masa mau berhenti jadi copet dibilang ngaco?
Itu bukan kemauan kamu.
Itu permintaan Dewi.
Kalau Dewi nggak ada.
Kalau Dewi nggak minta.
Kamu mau berhenti jadi copet?
Kapan mau kamu ajak ke sini?

Bang.
Ngapain kamu duduk sendirian di teras?
Habis teleponan sama teman.
Kirain habis teleponan sama musuh.
Kamu yakin kamu mau keluar dari kerjaan?
Kinanti mau fokus nyelesain tugas akhir dulu.
Lagian kamu kan nggak pakai koneksinya papi.
Susah kan bukan berarti nggak bisa, Papi.
Kan sekarang jam tidurnya mereka.
Kalau tugas akhirnya udah beres.
Nanti sekalian cari kerja, cari pacar juga.
Kok gak perlu?
Bentar, kita mau ngobrol loh.
Kayaknya dia takut ditanya-tanya soal pacarnya, Pi.
Tapi tahu pacarnya dia siapa?
Tapi sekarang sholat ya?
Iya, itu pesan Mami sebelum Mami pergi.
Mami juga minta supaya kalian sholat.
Dan mendoakan Mami.
Supaya Mami sampai ke surga.
Harusnya bukan sekarang.
Bukan juga karena Mami.
Tugas papi sebagai ayah.
Bukan hanya memberi makan dan membiayai pendidikan.
Mengajak dan mengajarkan.
Tapi papi nggak punya keberanian.
Karena papi nggak bisa jadi contoh.
Ini cuma terpaksa aja.
Karena kita butuh uang buat Junaidi.
Sebetulnya saya udah mau berhenti jadi copet.
Masa mau berhenti jadi copet dibilang ngaco?
Itu bukan kemauan kamu.
Itu permintaan Dewi.
Salah. Kalau Dewi nggak ada.
Kalau Dewi nggak minta.
Kamu mau berhenti jadi copet?
Bisnis papi sekarang juga sudah papi tinggal.
Sekarang terserah muslihat.
Kenapa kamu ikut di sini?
Cari makan, Kang.
Kenapa nggak kerja di tempat lain?
Si Akang mah bisa aja.
Orang seperti saya mah mau kerja di mana atuh, Kang?
Kenapa nggak dagang?
Kang, ari dagang teh perlu modal.
Terus ada resiko ruginya.
Kamu lebih setuju siapa yang pegang di sini?
Jamal apa Gobang?
Oh, hari saya mah siapa aja sama aja, Kang.
Yang penting saya masih bisa cari makan di sini.
Ya udah sekarang kamu pergi. Kerja lagi. Iya, Kang. Ya, Kang? Nggak jelas siapa yang berpihak ke Jamal. Nggak jelas juga siapa yang bakal setia sama kamu. Yang jelas, rata-rata mau di sini.
Hati-hati. Jamal nggak perlu susah payah menarik semua buat ada di belakang dia.
Semua bakal ikut Jamal.
Uang buat bantu Bos Jonedi yang kita dapat kemarin sama hari ini sudah cukup.
Kita ke rumah sakit sekarang.
Dalam perjalanan ke sana.
Kita mungkin masih bisa dapat satu atau dua dompet lagi.
Kalau sudah cukup mah ya udah aja.
Saya bantunya sampai cukup aja.
Gak sampai yang buat tambah-tambah.
Saya mau ketemu Dewi.
Apalagi yang kamu harapkan dari Dewi?
Dia kan kemarin sudah mencuekan kamu.
Apa itu mencuekan?
Artinya tidak memperdulikan.
Biar dia nggak mau lihat saya.
Ya sudah, terserah kamu aja.
Saya berangkat dulu.
Kita pernah ketemu di mana ya?
Makasih ya, Om.
Kita nggak kenalan dulu.
Gak usah lah, Om. Makasih.
Nggak ada kapok-kapok.
Sakit campur mules ya.
sampai rumah dicek ya
Kita udah ketemu 3 kali, berarti kita langganan.
Gak usah banyak prosedur.
Keluarin dompet sama HP.